Pertumbuhan ekonomi Indonesia dalam posisi minus. Menteri Keuangan Sri Mulyani sudah mengatakan kondisi keuangan Indonesia masih normal.
Tapi bagaimanapun kata resesi sudah menjadi kata kunci dicari oleh banyak orang.
Apakah kita seberapa dekat kita dengan resesi?
Kami sedikit berikan gambarannya.
Sekarang waspada resesi saat pandemi. Ada beberapa negara sejak awal Juli sudah ada beberapa negara yang menyatakan mereka resesi.
Di antaranya adalah 5 negara ini yang sudah menyatakan resesi.
Yang pertama adalah Jerman. Jerman pertumbuhan ekonomi di kuartal pertama minus 2,2%, di kuartal kedua turun minus 11,7%.
Cukup dalam. Kemudian kita lihat Amerika Serikat di kuartal pertama 2020 minus 5%, di kuartal kedua setelah pandemi terjadi minus 32,9.
Kemudian Singapura, negara tetangga, minus 0,3% di kuartal pertama, kemudian di kuartal kedua turun jatuh minus 12,6%.
Bagaimana dengan Korea Selatan? Korea Selatan minus 1,4% di kuartal pertama, kemudian minus 3% di kuartal kedua.
Dan begitu pula Hong Kong. Hong Kong ada sedikit sekali penurunannya, tapi tetap minus 9,1% di kuartal pertama.
Di kuartal kedua naik sedikit menjadi minus 9% setelah pandemi bisa mereka tangani dengan baik.
Resesi ini terjadi karena pandemi COVID-19 yang semakin menekan perekonomian mereka yang memang sudah minus.
Sebelumnya. Jadi sudah terjadi penurunan dalam dua kuartal berturut-turut.
Lalu bagaimana dengan Indonesia? Kita lihat seperti kita ketahui baru saja BPS mengumumkan pertumbuhan ekonomi kita.
Dan jika dilihat sejak tahun 2018, kita lihat perkembangannya dulu.
Kalau misalnya melihat hanya di kotak ini saja agak sulit melihat ya.
Tapi kita lihat perkembangan dari 2018, pertumbuhannya seperti ini.
Kuartal 1 pertumbuhannya sekitar 5%, 506, 527, 517, 518.
Kemudian di 2019 ada penurunan lima.
Berkisar hanya sekitar 5% sampai terakhir penutup hanya 4,97%.
Kemudian di kuartal pertama tahun 2020 2,97%.
Dan di kuartal kedua tahun 2020 minus 5,32%.
Ini yang terjadi di Indonesia setelah pandemi COVID-19 terjadi sejak bulan Maret.
Lalu apa sebenarnya setelah pengumuman?
Itu pertanyaan sekarang, apakah kita resesi?
Ini dia, apakah kita resesi?
Pemerintah sudah mengatakan Indonesia belum resesi karena ada beberapa indikator resesi.
Di antaranya adalah tiga ini ya.
Di antaranya tiga ini.
Yang pertama ada ketidakseimbangan produksi dan konsumsi.
Jadi apabila produksi tinggi tapi konsumsi rendah, gak ada yang beli barangnya.
Atau misalnya konsumsi tinggi tapi produksi rendah, akhirnya harus impor dan itu bisa mempengaruhi neraca perdagangan.
Yang berikutnya yang juga menjadi indikator resesi adalah pengangguran yang tinggi.
Angka pengangguran tinggi. OECD mencatat tingkat pengangguran di Indonesia memang terus naik.
Terutama sejak awal tahun ya, karena ada pandemi, banyak yang kemudian di PHK, banyak yang diberhentikan.
Hingga terakhir adalah 8,5% pada bulan April, ini menurut OECD.
Lalu terakhir yang juga menjadi indikator apakah kita resesi atau tidak adalah pertumbuhan ekonomi.
Penurunan PDB dua kuartal berturut-turut, pertumbuhan ekonomi minus di dua kuartal berturut-turut.
Nah, apa yang kemudian bisa dilakukan pemerintah sekarang?
Pertama adalah meningkatkan daya beli, seperti informasi yang sudah Anda saksikan sebelumnya.
Bantuan langsung tunai akan dikucurkan pemerintah, 2,4 juta akan diberikan.
Skemanya masih diatur pemerintah, rencananya mulai bulan September.
Tujuannya apa? Ini untuk pekerja dengan gaji di bawah 5 juta.
Tujuannya apa? Agar itu dibelanjakan, agar daya beli meningkat, agar ekonomi bergerak.
Selain itu, tidak hanya itu.
Jadi ada juga anggaran.
Yang sudah dimiliki oleh kementerian dan lembaga.
Dan ini sudah sering mendapat saran dari banyak pihak agar segera dicairkan.
Segera dicairkan karena penyerapannya masih kurang.
Beberapa waktu lalu Presiden Joko Widodo juga sudah meminta kementerian agar lebih agresif untuk menyerap anggaran.
Karena anggarannya ada tapi belum dibelanjakan.
Nah, ini PR-nya.
Harus bisa secepat mungkin dilakukan.
Dan jangan lupa, pelonggaran saat pandemi ini yang sekarang terjadi pelonggaran di mana-mana.
Harapannya ekonomi bisa jalan.
Jangan sampai kita kehilangan dua-duanya.
Ekonomi dan kesehatan publik yang terancam.
Udah cukup ya.
Tinggal kita bentukannya lagi.
Bagi pemain tunggal putra andalan Indonesia, Jonathan Christie,
Selain peran pelatih, peran pemain yang lebih senior.
Juga menjadi salah satu faktor penting dalam perkembangan pemain muda di Pelatnas Cipayung.
Saat Jojo baru bergabung di Cipayung,
Rasa ingin mengejar kemampuan para pemain senior membuatnya terpacu untuk lebih giat berlatih.
Kini, setelah menjadi salah satu pemain tunggal putra senior di Cipayung.
Jojo harus bisa menjadi sosok panutan bagi adik-adiknya.
Nggak mudah justru memang benar ketika jadi senior.
Kita ngejarnya tuh lebih apa ya, lebih nggak ada pressure.
Kita juga ada panutan juga di atasnya.
Jadi kita punya sosok apa ya, kayak kakak lah.
Kakak yang bisa kita contoh segala macam.
Terus juga kita bisa improve sendiri dari latihan tambahan kita segala macam.
Dan kalau sekarang kan bisa dibilang udah yang salah satu yang senior juga gitu.
Jadi mungkin cara berpikirnya yang sekarang harus dirubah gitu.
Ketika udah senior harus lebih ngayomin adik-adiknya.
Jadi harus lebih ngebuat semangat mereka, terus juga saling support lah.
Kalau bicara fasilitas, apa yang ada di Pelatnas Cipayung sebenarnya sudah sangat memadai.
Total ada 21 lapangan yang dapat digunakan untuk latihan para pemain.
Fasilitas lain seperti pusat kebugaran, kolam renang, jogging track,
Hingga asrama dengan segala fasilitas penunjangnya juga sudah tersedia.
Praktis, para pemain di Pelatnas Cipayung ini hanya tinggal fokus dan serius menjalankan program latihan yang diberikan.
Mereka istilahnya tidak perlu mengeluarkan uang sesen pun ya.
Semua kebutuhan yang dicukupi.
Kebutuhan makan, kebutuhan minum, kebutuhan latihan, kebutuhan bertanding.
Baik di Indonesia maupun di forum internasional.
Istilahnya mereka sudah tidak perlu mengeluarkan uang ya dari kantong mereka.
Selebihnya mereka bisa mendapatkan insentif atau mendapatkan.
Pendapatan, penghasilan sepanjang tadi.
Mereka bisa berprestasi.
Dengan berprestasi, uang prize money yang didapat dari sebuah kemenangan di sebuah kejuaraan.
Termasuk juga dari uang kontrak.
Entah itu dari perusahaan aparel maupun juga perusahaan-perusahaan lain.
Sekarang kan banyak sekali ya atlet-atlet yang sebagai pemain bulu tangkis mendapatkan kontrak sponsor dari perusahaan ya.
Namun, berkaca pada dominasi bulu tangkis Indonesia.
Di era 1990-an, usia pemain saat direkrut masuk ke pelatnas mestinya bisa lebih dini lagi.
Setidaknya, begitulah menurut Daryadi, seorang pemerhati dan pengamat bulu tangkis nasional.
Saya melihat banyak sekali pemain potensial di usia-usia 14 tahun, 15 tahun.
Kalau mau langsung dibina secara serius di pelatnas, itu bisa mungkin di usia 19 tahun mereka sudah bisa langsung bersaing dengan pemain-pemain di luar negeri.
Kalau kita ingat bagaimana Mia Audina.
Ketika menjadi pahlawan Piala Uber tahun 96 itu kan usianya 14 tahun.
Susi juga ketika mulai berjaya umur 16 tahun.
Taufik Hidayat ketika masuk final pertama kali di All England, usianya 17 tahun 8 bulan.
Artinya apa? Itu menandakan bahwa mereka itu dibina itu kan sebelum usianya mereka itu.
Paling tidak ada 2 tahun, 3 tahun sebelumnya.
Satu hal yang pasti, tidak akan ada cara instan untuk meraih prestasi dalam dunia olahraga.
Prestasi akan lahir lewat disiplin.
Kerja keras dan konsistensi dalam menjalani proses latihan.